Sebuah mobil menabrak sebuah kendaraan lain dan pohon hingga terguling di jalan raya di Makassar, Sulawesi Selatan.
Warga yang akan menolong korban sempat panik karena dari mobil keluar asap.
Ini adalah rekaman video milik warga memperlihatkan sebuah mobil mewah terguling di Jalan Raya. Oh, terbakar ki, terbakar ki.
Usai mengalami kecelakaan lalu lintas di Jalan Perintis Kemerdekaan Kota Makassar pada Kamis malam. Jalan, jalan, jalan.
Kecelakaan lalu lintas ini sempat membuat warga panik lantaran mobil sempat mengeluarkan asap.
Dan membuat kemacetan panjang di Jalan Perintis Kemerdekaan Makassar.
Adapun pengemudi yang pingsan langsung ditolong oleh warga, kemudian dievakuasi menuju rumah sakit terdekat.
Pihak kepolisian dari Satuan Lalu Lintas Polsek Tamalanrea dan Unit Laka Polrestabes Makassar.
Langsung melakukan pengaturan lalu lintas untuk mengurai kemacetan.
Begitupun mobil dievakuasi ke tepi jalan agar kendaraan dapat melintas.
Diamankan di Pos Citra Makassar 41 Cepu. Kalau korban?
Dibawa ke mana? Pokoknya informasi dari warga ke rumah sakit. Ke rumah sakit ya. Antara mobil dengan mobil. Ini maksudnya satu arah atau berlawanan arah? Nah, ini saya baru saya cari tahu dulu.
Ya. Nah, ini jalurnya satu arah dari arah barat.